Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menyambut baik netizen yang berpartisipasi dalam pengumpulan dana.
Untuk korban tragedi kemanusiaan etnis Rohingya di Myanmar.
Dalam waktu 3 hari sudah terkumpul dana sejumlah 1,1 miliar rupiah.
Tragedi kemanusiaan yang terjadi di Myanmar tersebut telah mengetuk hati warga Muslim di seluruh dunia.
Termasuk Wali Kota Bandung Ridwan Kamil yang menggagas penggalangan dana.
Melalui postingannya di akun media sosial miliknya pada 5 September lalu, Ridwan Kamil mengajak seluruh warganet untuk menyisihkan rezekinya.
Dalam waktu 3 hari saja sudah terkumpul dana sebesar 1,1 miliar lebih dari target 3 miliar rupiah yang diharapkannya.
Dan Jumat malam kemarin uang terkumpul mencapai 2,2 miliar rupiah lebih.
Dana tersebut rencananya akan disalurkan melalui aksi cepat tanggap pada Senin mendatang.
Hasil ini di luar dugaan.
Ini sudah 2,2 miliar. 2 M lebih.
Jadi artinya itu menunjukkan bahwa orang Indonesia masih banyak yang peduli terhadap isu-isu kemanusiaan.
Bertemu dengan teknologi yang memudahkan, bertemu dengan orang yang mengkomunikasikan intens sehingga orang tergerak.
Mudah-mudahan ini menjadi ciri bangsa Indonesia yang selalu gotong royong.
Dan selalu ingat sila kedua Pancasila, yaitu kemanusiaan yang adil dan.
Kalau nanti digabung dengan sumbangan dari RT RT gitu ya, kemungkinan 3 miliar.
Jadi 3 miliar hari Senin kalau bisa media datang ya.
Miliar kita serahkan ke aksi cepat tanggap.
Donasi yang terkumpul bervariasi mulai dari Rp10.000 hingga 12 juta rupiah.
Rencananya donasi-donasi ini akan ditutup pada Senin 11 September pukul 17 waktu Indonesia Barat.